Puluhan santri Pondok Pesantren Bahrus Syifa Lumajang ini.
Tampak khusyuk membaca Al-Quran.
Bukan di dalam ruangan.
Para santri ini duduk berjajar di trotoar.
Sambil melantunkan ayat suci Al-Quran.
Ya, inilah kegiatan ngaji on the road.
Yang menjadi tradisi ngabuburit unik.
Pondok Pesantren Bahrus Syifa Lumajang.
Selain membaca Al-Quran oleh para santri,
Kegiatan ngaji on the road ini juga.
Melayani masyarakat yang ingin belajar.
Maupun ikut membaca Al-Quran.
Yasmin, salah seorang santri.
Mengaku setiap sore datang ke alun-alun Lumajang.
Untuk mengaji sembari menunggu waktu berbuka puasa.
Udah sering ya ngaji di sini ya? Pengen ya?
Setiap sore ngajinya di sini emang ya?
Jadi setiap puasa emang rutin ngaji di sini?
Kegiatan mengaji di trotoar jalan ini.
Sudah rutin dilakukan ketika bulan suci Ramadan.
Selain untuk ngabuburit,
Kegiatan ini juga bagian dari syiar.
Bahwa belajar Al-Quran tidak hanya di masjid atau musola saja.
Namun juga dapat dilakukan di tempat terbuka.
Mengadakan ngaji on the road dengan tujuan.
Satu syiar terkait dengan Al-Quran.
Yang kedua tentang Mahat sendiri, Mas.
Yang ketiga juga untuk mensiarkan Al-Quran kepada masyarakat.
Bahwasanya ngaji juga bisa di mana aja.
Jadi memang kita pilih habis asar.
Memang untuk acara ngabuburit.
Jadi biar ngabuburitnya benar-benar ada manfaatnya, Mas.
Sembari baca Quran atau belajar Al-Quran gitu, Mas.
Kegiatan ngaji on the road ini dilakukan setiap sore setelah sholat asar hingga menjelang maghrib.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.